Kapan sih kamu itu sadar? Hah?
Sekolah kamu buat main-main.
Kemarin kamu itu udah ngabur dan kamu nggak piket.
Hari ini kamu sudah datang tepat waktu.
Tapi kamu malah lebih milih nongkrong di warung luar sekolah.
Daripada kamu masuk ke sekolah.
Kata siapa, Bu?
Kata saksi mata pastinya.
Lagian Nathan, kamu itu apa nggak bosan?
Setiap hari dimarahi, setiap hari dihukum.
Udah capek-capek masakin buat kamu.
Semua ini adalah makanan kesukaan kamu.
Aku cuma berusaha jujur, Pa.
Aku gak mau pura-pura seneng di sini.
Sementara mama sakit di sana.
Sok perhatian sama aku.
Karena tante bukan mama aku.
Dan selamanya gak akan pernah jadi mamaku.
dan selamanya gak akan pernah jadi mama aku

Makan malam belum selesai. Duduk.
Aku mau ke tempat mama.
Tempat aku seharusnya di sana jagain mama.
tempat aku seharusnya disini
Sama orang asing.
Mas, kita sabar aja.
Daniel, kamu kok jadi
Mama masih ingat ini kesukaan Nathan.
Mama masih ingat Nathan?
Satu-satunya ibu untuk aku.
Gak akan terganti sampai kapan pun.
Tapi kenapa kamu tuh suka ketoprak?
Kamu kan gak suka.
Daniel suka ketoprak.
gak mau dulu
gak mau dulu
gak mau dulu
gak mau dulu
Sih? Ya, Beb.
bep lu di damai
Ngapain sih?
Sejak kapan lo, Din?
Kenapa sih, Beb?
Gue ngincer si anak baru itu tuh.
Gue tuh gak suka sama dia.
Tahu Bu Nurlela kan pasti.
Penjual ketoprak baru di kantin itu kan?
Aduh, ya jelas bukan lah, Mona.
Siapa sih si anak baru tuh namanya?
Diem lo di situ.
Iya, ada apa ya, Kak?
Lu dateng, Nat.

Lagi.
Yuk cabut. Awas lo ya.
Udahlah, Neng, gak usah ditulis tugasnya, Neng.
Kapan sih kamu itu sadar? Hah?
Sekolah kamu buat main-main.
Kemarin kamu itu udah ngabur dan kamu nggak piket.
Hari ini kamu sudah datang tepat waktu.
Tapi kamu malah lebih milih nongkrong di warung luar sekolah.
Daripada kamu masuk sekolah.
Kata siapa, Bu?
Kata saksi mata pastinya.
Ibu harus kasih kamu hukuman.
Kamu itu apa nggak bosan? Setiap hari dimarahi, setiap hari dihukum.
Diam, diam, diam.
Maukah saya hukum seperti Nathan?
Kamu ibu hukum, kamu harus ngepel seluruh koridor sekolah sampai bersih.
Lo pernah ngelempar kepala gue pakai sepatu.
Jangan sampai gue bikin sepatu lo pindah ke kepala lo sekarang juga.
Lagi apa kamu? Hah? Ngapain kamu di sini?
Lagi ngepel, Pak.
Yo, Ambo tahu kamu lagi ngepel.
Maksud Bapak tuh, ngapain kamu ngepel di sini?
Oh, Bapak tahu. Pasti kamu lagi kena hukuman.
Onde ma oi Nathan.
Lagi kena hukuman saja tetap kamu masih berkilah.
Apo kamu ni, ha?
Saya disuruh Bu Rena ngebersihin tempat yang kotor.
Dan kelas ini kotor banget.
Masih kamu bisa berbohong, ha?
Kamu berulah lagi?
Apa betul Bu Renata menyuruh Nathan untuk bersih-bersihin tempat yang kotor termasuk kelas ini? Iyo.
Saya nggak pernah bilang begitu.
Ih.
Jangan di kuping gue dong teriaknya.
Orang gue lagi semangatin Kak Aldo juga lu.
Tapi nggak usah berisik kan.
Ih, lagian ngelamun aja sih. Mikirin.
Siapa sih? Nathan ya? Hah? Ih, enggak lah. Ngapain juga gue mikirin Nathan, geli tau nggak?
Ya, cuman emang tadi dia habis bikin ulah sih di kelas gue.
Apalagi di kelas lo. Tadi aja dia tuh abisin parfum gue, tau gak?
Parfum gue kan mahal banget. Disemprotin buat ke mukanya Robby.
Nathan, itu kan parfum gue. Coba lihat.
Apaan sih? Tapi tadi di kelas dia lucu kok. Kocak ya.
Oh my God, kalian ini kan cewek ya, kenapa sih selera humornya itu rendah banget?